Oke, Anda kembali di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Majelis Ulama Indonesia atau MUI ini mengeluarkan fatwa terkait ibadah puasa di tengah pandemi COVID-19 di tahun kedua ini.
Nah, ini bisa menjadi panutan kita semua untuk menjalankan ibadah di tengah upaya juga untuk menyudahi wabah corona seperti vaksinasi dan juga pembatasan sosial ya.
Salah satunya ini adalah fatwa yang dikeluarkan mengenai tes swab dan juga antigen yang dibolehkan dan tidak membatalkan puasa.
Dan seperti yang dikatakan juga oleh Asrorun Niam, ini adalah Ketua MUI Bidang Fatwa.
Dalam keterangan tertulisnya, fatwa ini dikeluarkan sebagai salah satu ikhtiar juga untuk mengatasi wabah COVID-19.
Apa saja isinya kita ulas pada pagi hari ini.
Fatwa MUI ibadah Ramadan 1442 Hijriah di tengah wabah atau pandemi COVID-19.
Mungkin disclaimer terlebih dahulu ya, ini ada beberapa poin yang kami kurasi, kami kumpulkan begitu.
Yang berkaitan dengan pelaksanaan ibadah di masa pandemi COVID-19 ya.
Kita lihat pertama adalah pelaksanaan protokol kesehatan begitu.
Pertama, physical distancing. Tentunya di sini ibadah sholat berjamaah boleh dilakukan dengan menjaga jarak.
Ini tidak akan membatalkan ataupun mengurangi keabsahan dari sholat kita begitu.
Kemudian juga menggunakan masker dalam ibadah sholat berjamaah.
Ini juga tidak akan mengurangi.
Sah atau hukumnya boleh untuk dilakukan.
Sahnya sholat tidak berkurang meskipun sholat menggunakan masker yang menutup mulut dan hidung begitu.
Nah, kemudian setiap muslim pastinya wajib untuk berpartisipasi dalam upaya memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Guna mewujudkan herd immunity.
Itu dikeluarkan juga fatwanya oleh MUI.
Dan juga vaksinasi pada saat bulan puasa ini tidak membatalkan puasa.
Jadi karena vaksinasi itu dilakukan dengan menginjeksi.
Melalui suntikan ya, tidak melalui tetesan dari mulut begitu.
Ini saat berpuasa tidak akan membatalkan puasa kita.
Meskipun juga tes rapid test yang digunakan dengan mengambil sampel darah begitu.
Fatwa MUI tidak akan membatalkan puasa kita.
Selanjutnya pelaksanaan ibadah di tengah pandemi.
Di sini dikatakan bahwa orang Islam yang terkena COVID-19 dan dikhawatirkan kesehatannya terganggu jika berpuasa.
Maka boleh tidak berpuasa dan diperbolehkan untuk mengkodo puasanya di hari yang lain pada saat ia sudah sembuh.
Kemudian bagaimana dengan buka puasa bersama atau bukber di rumah, masjid, kantor, ataupun tempat lain?
Ternyata fatwa MUI menyatakan bahwa boleh dilakukan tapi wajib untuk menjaga protokol kesehatan.
Lalu bagaimana dengan pelaksanaan ibadah sholat di tengah pandemi?
Nah, ini tadi ya, yang pertama adalah sholat tarawih.
Berjamaah di musola, masjid, aula, kantor, dan tempat umum lainnya ini harus tetap menjaga yang namanya protokol kesehatan.
Jadi protokol kesehatan ini wajib hukumnya harus dilakukan begitu.
Kemudian bagaimana dengan sholat fardu, witir?
Ini juga dianjurkan untuk membaca kunut nazilah untuk memohon kepada Allah begitu ya agar wabah COVID-19 ini segera diangkat.
Kemudian bagaimana dengan aturan terkait dengan ibadah Ramadan di rumah?
Ini juga diatur oleh ataupun dikeluarkan fatwa.
Oleh MUI begitu.
Kita boleh melakukan iktikaf baik secara mandiri maupun bersama sama di masjid.
Tapi dengan tetap menjaga protokol kesehatan.
Jadi iktikaf pada 10 hari terakhir menjelang Ramadan ini boleh dilakukan baik sendiri maupun di masjid.
Tapi kalau di masjid harus menerapkan protokol kesehatan yang ketat begitu.
Kemudian umat Islam terpapar COVID-19 atau dalam kondisi sakit yang rentan ini diwajibkan untuk melaksanakan ibadah Ramadan di rumah saja.
Jadi kalau sakit ataupun kira-kira kondisi tubuhnya rentan terkena COVID.

Istirahat ataupun melaksanakan ibadah di rumah daripada terpapar risiko risiko seperti misalnya penularan COVID-19.
Lalu bagaimana dengan pelaksanaan zakat di tengah pandemi?
Nah, kegiatan pembayaran, pengumpulan, pengelolaan zakat dan juga distribusi zakat fitrah Mal Fidyah Sodakah ini harus menerapkan protokol kesehatan.
Nah, artinya ini tidak boleh menyebabkan kerumunan ataupun antrian panjang serta memprioritaskan distribusi bagi mustahik yang terdampak COVID-19.
Untuk penyaluran zakatnya.
Nah, ini dia kemudian bagaimana dengan pelaksanaan ibadah sholat Id di tengah pandemi.
Di sini fatwa MUI menyatakan bahwa pelaksanaan takbir sebelum sholat Id ini boleh dilaksanakan sendiri ataupun bersama-sama dengan cara suara keras ataupun jahar ataupun sir secara pelan gitu.
Dan juga MUI di sini merekomendasikan pemerintah perlu memfasilitasi pelaksanaan takbir akbar yang berpusat di masjid atau tempat terbuka dengan menerapkan protokol kesehatan.
Dan disiarkan melalui media digital.
Kemudian lalu bagaimana dengan sholat Idul Fitri?
Di tahun kedua pandemi COVID-19, di tahun kedua kita berpuasa di bulan Ramadan di tengah pandemi ini, Fatwa MUI menyatakan bahwa sholat Idul Fitri dapat dilaksanakan dengan cara berjamaah dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Nah, itu dia tadi beberapa catatan fatwa MUI yang terkait dengan bagaimana kita bisa menjalankan ibadah di tengah pandemi COVID-19.
Semoga bisa menjadi acuan bagi kita agar ibadah kita tetap lancar, tidak ada tanda tanya begitu tentang kesahan ibadah.
Yang kita lakukan selama bulan puasa ini sehingga umat Islam bisa menjalankan ibadah puasa, ibadah Ramadan dengan tenang.
Kemudian tetap juga dengan terhindar dari paparan virus corona ataupun COVID-19.